Masa dikumpulkannya di Indonesia Arena.
Jadi di KPU mungkin nanti kita lihat.
Karena rombongannya lebih terbatas.
Ada berapa relawan ataupun ada berapa pendukung sih Pak nanti yang dikumpulkan di Indonesia Arena?
Kan sekitar 20 ribuan.
20 ribuan ya? Airlangga ini sempat cuti nggak, Pak? Apa?
Saya sudah cuti. Kamera.
pak erlangga ini mas gibran kayaknya belum kelihatan
Ini dipingit ya gitu oleh Koalisi Indonesia Maju?
Ya kan kalau biasa acara kan ada midodareninya.
Kemudian baru nanti ada temon.
Katanya Mas Gibran ke SBY dulu, ke Cikeas dulu.
Pak Prabowo tadi ke.
mas gibrannya berarti dimana sekarang
Gibrannya berarti di mana sekarang? Apa? Mas Gibran sekarang di mana?
Di suatu tempat yang dekat-dekat saja.
Kok disembunyiin, Pak?
Pasti akan muncul di sini.
Pak, berarti ini tuh.
Anies bilang Gibran ikut Pak ke Cikeas Pak.
Berarti ini menjadi rencana dari KIM ya, Pak?
Kalinya munculin baca pres dan bacawa pres.
Ya memang demikian.
terima kasih pak
Terima kasih, Pak.
Aduh, gue mau benerin kabel.
Kalau Pak Airlangga sendiri, meskipun banyak yang merasa bahwa Mas Gibran ini tiba-tiba datang, tiba-tiba muncul sebagai partai yang juga turut memunculkan nama Mas Gibran.
Ini sebenarnya aspirasinya dari mana sih?
Bang, apakah memang benar ada cawe-cawe dari presiden atau seperti apa Pak Airlangga?
Ya, aspirasi.
Ini prosesnya lama.
Jadi prosesnya lebih dari 2 tahun.
Jadi tentu ini tidak muncul dengan tiba-tiba.
Dengan perencanaan.
Hari ini benarkah nanti Pak Prabowo dan juga Mas Gibran akan diarak dengan menggunakan maung atau seperti apa?
Wah, itu kita lihat aja nanti.
Terima kasih Pak Erlangga atas waktunya untuk CNN Indonesia.